Kepala Humas dan Umum Direktorat Jenderal Imigrasi Kemenkumham Arvin Gumilang.
Menyatakan setelah pihaknya menerima surat permintaan pencegahan.
Pihaknya telah memasukkan data terkait pencegahan terhadap Harun Masiku.
Sambil terus berkoordinasi dengan KPK.
Arfin menambahkan, walau Harun Masiku terdeteksi keluar Indonesia pada 6 Januari 2020 jam 11.
Melalui Bandara Soekarno-Hatta dengan tujuan Singapura.
Pihaknya tidak bisa menjamin Harun Masiku masih berada di Singapura.
Dirinya juga menjelaskan jika nanti Harun terdeteksi kembali ke tanah air melalui pintu masuk mana pun, Kementerian Pendidikan Kebudayaan.
Maka petugas imigrasi di lapangan akan segera melaporkan ke imigrasi pusat di Jakarta.
Prinsipnya begini, kalau orang Indonesia itu tidak bisa ditolak masuk.
Jadi dengan adanya pencegahan yang sudah kami terima.
Tentunya pada saat nanti beliau kembali ke Indonesia melalui jalur mana pun.
Dalam arti melalui tempat pemeriksaan imigrasi yang ada di seluruh Indonesia.
Ketika dilakukan pemeriksaan oleh petugas.
Maka akan terdeteksi sebagai orang yang.
Dicegah masuk. Tentunya petugas kami akan berkoordinasi.
Dengan misalnya di daerah masuknya mungkin dari.
Entah dari kota-kota mana, pasti akan berkoordinasi dengan kantor pusat.
Bahwa nama yang dicari yang ada dalam pencegahan itu.
Terdeteksi atau masuk, tercatat masuk melalui suatu pintu gitu.
Untuk tindak lanjutnya bagaimana kami akan berkoordinasi tentunya begitu.
Sementara itu, polisi melalui Divisi Hubungan Internasional Polri.
Pastikan siap membantu mencari politikus PDI.
Perjuangan Harun Masiku jika ada permintaan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kita masih menunggu daripada permintaan dari KPK.
Apa yang bersangkutan sudah ditetapkan tersangka.
Apa yang bersangkutan sudah ditetapkan DPO.
Dan tentunya nanti dari Divhubinter nanti misalnya yang bersangkutan ada di luar negeri.
Tentunya kita nanti kan akan melihat ya.
Tapi pada prinsipnya bahwa pihak kepolisian akan maksimal membantu.
Harun Masiku sebelumnya sudah ditetapkan sebagai tersangka pemberi suap kepada Wahyu Setiawan.
Namun keberadaan politisi PDIP tersebut masih belum terlacak.
Tim Liputan CNN Indonesia.